Sebentar di off dulu, mungkin nanti Senin baru mulai aktif lagi.
ada pendampingan gak buat siswa siswa disini apa
Ya ada lah.
Ada, semua juga ada.
Perwakilan masing-masing guru ya.
Seperti kayak di Ananda kan ada berapa orang.
Rumah Sakit Umum Bekasi ada berapa orang gitu kan.
Karena emang situasinya kan emang.
Situasinya ini kan langsung kejadian truk begitu kan.
Jadi kita nggak ngerti kan.
Spontan itu masing-masing pada nyebar.
Ya kalau shock pasti shock lah semua juga.
sebenarnya sempat tadi pak
ini juga kan